Virus flu burung yang ditemukan baru-baru ini di ibu kota tak pelak lagi akan meresahkan.
Apa yang bisa Anda dan saya lakukan untuk mencegah paparan virus ini?
Pertama tentu saja adalah menjaga kebersihan pribadi dan lingkungan.
Anda bisa memulai dari hal yang sederhana dengan mencuci tangan dengan air mengalir dan sabun.
Ini sederhana, tapi masih banyak yang belum menyadari pentingnya cuci tangan.
Setiap sebelum menyentuh makanan, setelah buang air, setelah menyentuh permukaan barang-barang umum.
Penularan flu burung juga bisa dari makanan.
Nah, kebersihan alat-alat pun juga harus dijaga.
Utamanya adalah alat-alat untuk makan.
Dan masaklah bahan makanan dari hewan dengan suhu yang cukup.
Daging sapi minimal 63 derajat Celcius, daging ayam minimal 74 derajat Celcius.
Dan daging dari sumber laut seperti udang dan juga cumi-cumi minimal 63 derajat Celcius.
Jangan meninggalkan makanan masak.
Suhu ruangan yang selama lebih dari 2 jam.
Simpanlah sisa makanan ke dalam lemari pendingin dengan suhu di bawah 5 derajat Celcius.
Dan jangan biarkan makanan beku terpapar suhu ruangan hingga lunak.
Dan ini utamanya bagi Anda yang memiliki ternak unggas seperti ayam ataupun bebek.
Pastikan jarak kandang dengan tempat tinggal Anda minimal sejauh 25 meter.